Tenaga ahli dari Badan Tenaga Nuklir Nasional atau BATAN dikerahkan untuk membersihkan zat radioaktif atau dekontaminasi zat cesium 137 di lahan kosong perumahan Batan Indah pada Rabu pagi.
Inilah proses pembersihan hari ke-6 yang dilakukan untuk mengurangi paparan radiasi akibat radioaktif di kawasan pemukiman ini.
Kepala Biro Humas Batan, Heru Umbara menyatakan saat ini paparan radiasi sudah menurun ke angka 9 dari sebelumnya 140 mikrosievert per jam.
Kalau hasil dari coring kemarin itu masih ada yang tertinggal, kita akan tambah 20 cm. Jadi kemarin itu kan sampai 80 cm, sekarang kita tambah 20 cm sehingga 1 meter. Gitu. Jadi luasannya tetap.
Untuk mengetahui apakah ada warga yang terpapar radiasi,
Penghuni perumahan Batan Indah yang tinggal di dekat area yang terpapar radioaktif menjalani pemeriksaan whole body counting pada Selasa lalu.
Salah satunya Darmono yang tinggal sekitar 20 meter dari lahan yang terpapar.
Kita melalui scan untuk mengetahui paparannya. Gitu aja. Jadi selama 10 menit kemarin kita di scan. Hasilnya kita belum tahu.
Hasil pemeriksaan untuk mengetahui adanya radiasi.
Akibat radioaktif cesium 137 ini akan diketahui pada Kamis 20 Februari hari ini.
Sementara itu, warga perumahan Batan Indah hingga Rabu beraktivitas seperti biasa, meski ada lokasi yang terpapar zat radioaktif.
Warga mengaku tidak khawatir dan hingga kini tidak ada yang mengeluh sakit akibat paparan radiasi tersebut.
Ya, nggak ada masyarakat dengan nggak selama ini nggak ada keluhan, nggak ada, aman-aman aja.
Apalagi sekarang itu dari tangan oleh ahlinya.
Udah ada hal-hal yang nggak dampaknya nggak ada gitu.
Pada Rabu, petugas menyiapkan 90 drum berkapasitas masing-masing 100 liter untuk menampung tanah yang akan dibawa ke Pusat Teknologi Limbah Radioaktif.
Hingga kini belum diketahui siapa pihak yang membuang zat cesium 137 ke area ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Serpong, Banten.